Kaldron api yang terletak tepat di depan Stadion Utama Gelora Bung Karno adalah ikon baru hasil karya kolaborasi dari seniman Sunario dan arsitek Supi.
Kaldron api yang terinspirasi dari keris ini diberi nama Bilah Nusantara. Bilah Nusantara adalah sebuah dialog antara karya seni dan arsitektur dua perancangnya, Sunaryo dan Gregorius Supiyolodi, untuk penempatan api abadi Asian Games 2018. Kaldron terinspirasi
Kaldron Api ini adalah kolaborasi pertama mereka.
Istilah obor itu secara umum itu biasanya ada tiang, kemudian obor yang dari asal Olimpik, ya, dari Yunani.
Tapi bagaimana membuat sesuatu yang baru.
Ide bilah itu saya ingin sederhana sekali.
Saya bekerja sama dengan arsitek Supi.
Itu merespon dari gedung Gelora Bung Karno.
Jadi bentukannya yang memuncak seakan-akan dari bumi, dari nol gitu sampai ke langit.
Terus apinya di ujung.
Terus dilambangkan dengan merah.
Melambangkan semangat, sportivitas, semangat yang berkobar gitu.
Yang selalu menuju ke atas.
Yang orang bisa punya interaksi yang baik.
Biasanya kan sculpture justru sangat dilindungin gitu ya.
Taruh di tinggi di atas.
Tapi justru ini punya satu interaksi dengan pejalan kaki.
Punya interaksi dengan sekitarnya.
Orang bisa viewing dengan baik.
Cauldron dibuat setinggi 18 meter dengan 8 titik nyala api.
Dan pola pada badan kaldron jika disatukan panjangnya mencapai 2018 meter.
Yang merepresentasikan tanggal upacara pembukaan Asian Games 18 Agustus 2000.
Proporsi kaldron sengaja dibangun.
Tak melampaui SUGBK.
Dengan tingkat kemiringan yang sama seperti stadion utama.
Agar instalasi seni ini menyatu dengan bangunan ikonik itu.
Diperlukan 700 lembar lempeng tembaga dari berbagai daerah di Indonesia untuk membuat kaldron ini.
Dikombinasi struktur baja dan besi pada bagian merah kaldron.
Konstruksi dimulai sejak awal Mei dengan pengajuan desain dari Januari 2019.
Jadi kendala utama sih memang waktu.
Karena ada koordinasi, ada administrasi yang harus dipenuhi.
Penuhin di depan gitu.
Sisanya adalah ya bagaimana waktu terhadap sudah persiapan opening.
Semuanya udah serba singkat gitu ya.
Bagaimana ini bisa terpenuhi.
Tanpa kerja bersama-sama itu sulit.
Dan kebetulan teman-teman yang bekerja di sana itu ada satu spirit.
Ingin kebanggaan Indonesia.
Baik dari arsiteknya dan kebetulan kontraktornya juga.
Kita bikin yang maksimum, maksimum.
Itu yang membuat saya itu menjadi ya semangat ya.
Saat upacara penutupan Asian Games 2018, api di Cauldron akan dimatikan sebagai penanda berakhirnya Asian Games 2018.
Meski nantinya tanpa api, karya anak bangsa ini akan tetap berdiri kokoh di Kompleks Gelora Bung Karno sebagai hadiah untuk warga Jakarta.
Azalea Pinata, Jakarta.